Hai wisata-wisata, foto-foto ya di kota Surabaya. Kita mulai dari alun-alun kota Surabaya.
Di sini ini lebih dari murah meriah, tapi gratis ya.
Ada benefit yang bisa kita dapatkan di sini ya.
Yang pertama, kawasan ini merupakan cagar budaya.
Nah, dulunya kawasan ini bernama kawasan Balai Pemuda.
Sebelumnya lagi namanya Simpang Society atau di zaman kolonial ini sebagai tempat gongko-gongko.
Tapi benefitnya banyak loh, mulai indoor sampai outdoor. Yuk!
Ya, kalau yang ini model, ini modal madul.
Maaf ya gangguin ya.
Jadi karena estetiknya alun-alun kota Surabaya ini, maka kita tidak akan kesulitan menemukan orang selfie-selfie.
Kemudian konten kreator bikin konten. Termasuk nih kayaknya komunitas fotografi nih.
Cerita ini dari mana, Mas?
Oh iya, terus di sini ngapain, hunting atau gimana?
Kita lagi hunting.
Terus gimana nih kan?
Kok milih nih alun-alun kota Surabaya kalau dari sisi fotografer itu emangnya gimana, Mas?
Ini karena identik dengan heritage-nya yang pertama.
Kemudian ini kan tempat publik yang gratis.
Jadi kita lebih ke space yang gratis.
Ya Allah, milih gratis ya.
Oke, mantap ya.
Wah, syahdunya, temaram lampunya ini loh.
Kalau sore kita benar-benar bisa mendapatkan suasana yang berbeza.
Termasuk kita juga bisa lihat sunset di sini.
Sayangnya saya sendiri ya.
Anda bisa bayangkan kalau kita datang ke sini bersama keluarga.
Termasuk kulinernya ya.
Nah, di sini ada food courtnya.
Namanya Food Court Alun-Alun Surabaya.
Udah jadi ya, Mbak ya?
Uangnya sudah ya.
Ini Rp20.000 ya.
Dalamnya seperti itu.
Sebenarnya banyak yang 5 ribuan.
Kayak misalnya ini 5 ribuan.
Tadi juga roti-roti itu ada 3 ribuan, Pak.
Overall murah meriah.
Cuma tahu kan.
Saya kan makannya banyak.
Jadi pilih yang extra large ya.
Tipsnya ketika kita main ke alun-alun kota Surabaya adalah
Yang pertama adalah.
Jangan datang pada hari Senin.
Karena hari Senin alun-alun kota Surabaya tutup.
Yang kedua adalah.
Untuk mengetahui event yang sedang berlangsung di sini.
Bisa cek di Instagramnya Alun-Alun Surabaya.
Nah, kawasan ini pun
Sebenarnya dekat dengan.
Beberapa pusat perbelanjaan.
Maupun pasar tradisional.
Hitungan ratusan meter.
Dengan jalan kaki aja.
Kita bisa lanjut shopping-shopping di pusat perbelanjaan.
Kemudian juga dekat dengan
Stasiun Gubeng Surabaya.
Untuk ke destinasi wisata berikutnya.
Yang juga murah meriah ataupun gratis.
Kita bisa mlaku-mlaku.
Nah, berjarak kurang lebih 900 meter dari alun-alun kota Surabaya.
Atau berjalan kaki sekitar 15 menit.
Kita bisa sampai di Jalan Tunjungan, Surabaya.
Sebenarnya Jalan Tunjungan Surabaya ini beberapa dekade yang lalu.
Menjadi salah satu pusat perniagaan dan juga
Kongko-kongko warga Surabaya.
Karena itu ya ada lagunya begini kurang lebih.
Mohon dimaklumi bukan penyanyi.
Mlaku-mlaku nang Tunjungan.
Jalan Tunjungan ini gratis alias tidak ada tiketing sama sekali.
Namun saya jamin value yang akan Anda dapatkan ini.
Akan sangat luar biasa.
Di antaranya adalah bisa meningkatkan rasa nasionalisme.
Karena sebenarnya jalan ini juga merupakan jalan bersejarah.
Tentunya dalam perebutan kemerdekaan Republik Indonesia.
Dipenuhi dengan banyak prasasti yang menunjukkan proses perjuangan ini.
Salah satunya di tempat saya berada saat ini.
Ini adalah lokasi insiden.
Perobekan bendera tiga warna.
Merah putih biru menjadi merah putih.
Insiden di Hotel Yamato atau pada tahun 45 dikenal dengan Hotel Oranye.
Prasasti ada di bawahnya itu menunjukkan bahwa
terjadilah insiden benderanya yang tidak lalu memahami sampai kembali dan menyelesaikan adanya
Fajar permulaan meletusnya api revolusi karena rakyat hanya menghendaki supaya Sang Dwi
Warna merah putih saja yang berkibar di angkasa Indonesia hingga detik ini. Merah putih teruslah kau berkibar.
Bar. 15.000 ya, tadi uangnya udah. Corn dog seperti ini penampakannya. Oh, masih hangat ya, Bu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kita coba ya.
Jalan-jalan kita kali ini benar-benar murah meriah ya. Kalau dari tiketingnya
rupiah jajanannya benar benar tercangkau mulai dari alun alun surabaya sampai jalan

Oke. Mulai dari alun-alun Surabaya sampai

Wida Subianto, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.